Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengharapkan seluruh pemain timnas Indonesia U17.
Yang sudah sepekan ini menjalani training center di Jerman.
Dapat meningkatkan kualitas dan kedisiplinan formasi.
Menghadapi Piala Dunia U17 November nanti.
Erick Thohir menargetkan timnas U17 Indonesia.
Untuk bisa lolos dari babak fase grup Piala Dunia tahun ini.
Hal ini dinyatakan Erick Thohir saat ditemui di Surabaya, Jawa Timur pada Minggu sore.
Menurut Erick, tim-tim yang akan dihadapi oleh Arkan, Kakak, dan kawan-kawan.
Di grup A seperti Ekuador, Maroko, serta Panama adalah tim-tim kelas dunia.
Training center di Jerman yang telah sepekan ini diikuti pemain timnas U17.
Bisa meningkatkan skill dan kemampuan sepak bola seluruh pemain.
Training Center Timnas U17 di Jerman sendiri dijadwalkan berlangsung hingga 23 Oktober mendatang.
Sementara terkait kesiapan kepanitiaan penyelenggara,
Erick Thohir memberikan apresiasi terhadap 4 venue Piala Dunia U17 Indonesia.
Yang digelar di Surabaya, Jakarta,
Bandung, dan Solo.
Bisa menutup mata ketika oh Ekuador, Maroko itu klub biasa-biasa, saya rasa saya tidak setuju. Ini klub-klub yang bisa lolos Piala Dunia pasti klub kuat. Ada juga Panama, jangan juga anggap remeh. Karena itu kita mengharapkan tentu tim Nas U17 kita bisa bertanding dengan baik di grup sehingga habis itu lolos grup. Kalau panitia, kepanitiaan saya rasa selamat kepada Surabaya yang menjadi pilihan FIFA sebagai tuan rumah pembukaan dan tim nasional.